Yang kakaknya kasih tahu sih kayak jemput salah satu orang yang basket di situ.
Mudah-mudahan ada CCTV yang bisa memperjelas dengan keterangan-keterangan yang diambil dari kakak.
Mas, ini kalau misalkan lokasinya berdasarkan keterangan kakaknya itu di mana? Ya,
Awalnya kan dia ceria di lapangan basket, ternyata di luar lapangan basket.
Jadi waktu kemarin dia cerita juga langsung saya ke sana, saya cari orang-orang yang.
Sebelah utara, yang bawah Tugu Pancasila.
Pada sekitar pukul 5 sore, ya, kejadiannya sekitar pukul 5 sore.
Jadi yang bersangkutan ini bersama dua kakaknya laki-laki.
Umur 6 tahun dan 8 tahun, yang bersangkutan ini sekitar umur 4 tahun.
Bermain di sekitar alun-alun Magetan.
Setelah kejadian situ, adik ini berjalan di belakang.
Yang kakaknya dari keterangan awalnya berada di depan dan melihat ke belakang.
Dia sudah menangis terduduk dengan kaki.
Untuk keterangannya ya itu masih kita internal kan, karena.
Dan yang jelas dengan kita terimanya laporan ini,
Kita melakukan pengembangan di TKP dan beberapa tempat yang ada di situ.
Dan kita juga sudah melakukan untuk memeriksa saksi-saksi yang ada di situ.
Kita mohon doanya dari rekan-rekan media untuk permasalahan ini.
Yang jelas semoga cepat terungkap karena ini terkait dengan anak.
Apalagi ini anak perempuan yang di mana mungkin rekan-rekan juga tahu.
Di situ diindikasikan ada keluar darah ya Pak, luka ya, luka lah.
Itu. Saya mohon doa-doa dari rekan-rekan media juga untuk semoga permasalahan ini segera diungkap.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.